Kamis pagi, semua warga binaan pemasyarakatan dan tahanan melakukan proses perekaman dan pencetakan KTP elektronik secara serentak di 522 lapas dan rutan seluruh Indonesia.
Proses ini khusus bagi narapidana dan tahanan yang belum memiliki KTP elektronik agar mereka bisa menggunakan hak konstitusionalnya pada pemilu 17 April mendatang.
Fasilitas rekam cetak KTP elektronik dilakukan Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia bekerja sama dengan Kementerian Dalam Negeri dan Komisi Pemilihan Umum mulai Senin ini hingga 3 hari ke depan.
Proses jemput bola pembuatan dokumen kependudukan ini ditujukan bagi warga binaan pemasyarakatan atau narapidana dan tahanan yang belum memiliki identitas resmi KTP elektronik sebagai syarat mengikuti pemilu.
Menurut Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasona Lauli,
Baru 31.
Persen warga binaan dan tahanan yang terdata dalam DPT atau daftar pemilih tetap.
Menghargai sekali kerjasama yang baik antara Kementerian Dalam Negeri dan KPK.
KPU yang telah mendorong agar para warga binaan kami dan tahanan kami dapat terdaftar di DPT nanti dan dapat menggunakan hak politiknya. Ini barangkali adalah suatu contoh kerjasama yang baik dilakukan secara serentak di seluruh Indonesia. Dan Kementerian Dalam Negeri juga telah melakukan hal ini di luar negeri, ya, untuk mendaftar warga negara kita di luar negeri maupun di beberapa daerah yang saat ini sekarang gencar-gencarnya dilakukan oleh KPU, oleh Kementerian Dalam Negeri.
Perekaman itu alatnya sekarang juga tidak hanya berhenti sampai kecamatan, tapi dia juga berkeliling langsung masuk ke kampung-kampung.
Nah, saya berharap KPU Provinsi, KPU Kabupaten Kota terus berkoordinasi dengan pemerintah kabupaten, kecamatan-kecamatan sampai ke desa-desa agar warga yang belum ya, terdaftar ini juga cepat.
Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.